Untuk meningkatkan kualitas dan keandalan sumber daya manusia di Indonesia.
Bank Indonesia meresmikan Bank Indonesia Institute pada 22 Agustus 2016.
Pendirian BI Institute yang merupakan lembaga studi dan riset ekonomi bertaraf internasional ini.
Sebagai bagian dari program transformasi Bank Indonesia.
Untuk mencapai visi menjadi bank sentral yang kredibel dan terbaik di regional.
Dua tujuan utama BI Institute.
Yaitu menjadikan Bank Indonesia sebagai learning based organization.
Serta menjadi pusat studi dan riset terkemuka di tingkat dunia.
Bank Indonesia Institute didirikan tidak hanya untuk 10, 20, 30 tahun ke depan.
Namun akan terus hadir, mengawal dan memberikan kontribusi terbaik.
Bagi terwujudnya sumber daya manusia yang unggul.
Keberadaan Dewan Kehormatan yang didukung oleh tokoh-tokoh bangsa.
Dan para pakar nasional dan internasional.
Yang tidak diragukan lagi wawasan maupun keahliannya.
Niscaya akan dapat mewujudkan Bank Indonesia Institute.
Sebagai lembaga berkelas dunia yang memiliki kredibilitas dan reputasi tinggi.
Peresmian BI Institute tidak hanya dihadiri tokoh-tokoh nasional.
Namun juga hadir adjunct professor dari Tsinghua University dan University of Malaya, Andrew Sheng.
Menurut Sheng, BI berhasil menyatukan tiga generasi.
Untuk bekerja sama sehingga visi dan misi Bank Sentral Indonesia.
Yakni mantan Wakil Presiden Budiono.
Mantan Gubernur BI Sudrajat Djiwandono,
Serta mantan Menteri Keuangan Chatib Basri.
Sementara dari dunia pendidikan internasional,
Para tokoh tersebut diharapkan akan memberi warna pada arah pengembangan kegiatan studi.
Dan riset BI Institute ke depan melalui sinergi pemikiran dan pandangan masing-masing tokoh.
Sehingga BI Institute dapat menjadi lembaga yang terpercaya.
Serta memiliki reputasi internasional dalam pengembangan sumber daya manusia yang unggul.